Kurang dari 10 jam, tersangka perampokan rumah sekaligus pembacok dua bocah di Rancamaya, Baleendah, Kabupaten Bandung ditangkap.
Pelaku adalah tetangga korban.
Petugas Satuan Reserse dan Kriminal Polres Bandung menangkap RM, warga Desa Rancamanyar, Baleendah, Kabupaten Bandung.
Tersangka diringkus di kediamannya 10 jam setelah kejadian.
Petugas juga mengamankan barang bukti hasil curian berupa televisi dan tabung gas, juga sebilah linggis.
Linggis ini digunakan tersangka untuk membongkar pagar dan pintu rumah, serta membacok kedua bocah berumur 12 tahun dan 3,5 tahun.
Sementara itu, pihak kepolisian memastikan motif tersangka murni untuk mencuri.
Tersangka sudah memantau dan mengetahui kegiatan di rumah itu sebelumnya.
Motifnya seperti biasa, memang dari si pelaku berusaha untuk mengambil barang milik dari pelapor atau korban.
Jadi, tetapi dalam prosesnya pada saat pelapor atau ayah dari si korban ini pergi untuk ke pasar belanja, si pelaku ini masuk ke dalam, ternyata masih ada anaknya di situ.
Dua orang anaknya memergoki si pelaku sehingga dilakukanlah kekerasan terhadap korban ini.
Si anak kecil ini yang salah satu berumur 12 tahun dan yang satu berumur 3,5 tahun.
Sebelumnya pada Rabu pagi, sebuah rumah di RT 2 RW 4, Desa Rancamanyar, Baleendah, Kabupaten Bandung, disatroni perampok saat ditinggal berbelanja pemiliknya.
Saat itu, pelaku mengambil sejumlah barang.
Dan melukai dua bocah yang berada di dalam rumah.